Dua metode memasak yang dinilai aman bagi kesehatan adalah dipanggang dan direbus.
Seberapa bahayanya dan seberapa kita harus sebagai pemilik menghindari itu bisa terjadi pada kucing-kucing kita.
Ini sebuah kehormatan bagi saya untuk bisa bekerja sama dengan Bapak.
Dan saya kira ini harus menjadi pelajaran.
Berupa campuran daging yang dikukus dan dibalut kulit tahu.
Jadi kalau kita sering menyelam, melihat terumbu karang yang indah, itu separuhnya sudah dilindungi di kawasan konservasi. 44%.
Setiap harinya selalu dihadirkan satu tokoh cosplay ternama untuk menjadi guest star dari Matt and Butler.
Lidah tak bertulang, enak banget ternyata kamu.
DPR mengejar motif terkait pembunuhannya sendiri.
Dalam daftar saya yang diberikan oleh Clara dari Marketis TV, ada 8 brand Indonesia yang bekerjasama dengan K-pop.
Market, especially when we talk about the stability of the rupiah.
Berawal dari kebun dapur, Britania Sari melakukan inovasi dengan membuat program bantuan untuk ibu hamil.
Di mana Indonesia menjadi salah satu negara prioritas untuk menerima bantuan.
Terima kasih sudah bergabung di Newsroom sore ini.
Seperti Kuala Lumpur, Singapura, Bangkok, dan Ho Chi Minh City.
Samping itu tentu Pemprov juga melakukan siapan ya dari para dokter, perawat.
Dan nanti baru di bagian atasnya di
Ya, buat seru-seruan doang sih bukan.
Mungkin ada dan memang sudah ada jatuh korban.
Memberikan hiburan, pesan pada anak-anak.
Karena pada saat itu saya yakin kesulitan tersebut tidak hanya saya.
Gyoza merupakan penganan berupa pangsit dengan isian daging ayam cincang, jahe, kol,
Kita kalau menjelajah laut kita itu.
Yang di GM sekarang. Dia dulu.
Salah satu anggota tim Pon Jabar 2016 yang berhasil meraih emas.
Melanjutkan pelonggaran rasio loan to value atau financing to value LTF FTF kredit dan pembiayaan properti menjadi paling tinggi 100% untuk semua jenis properti.
Sekarang saya udah pukulan keempat, kita lihat masuk atau enggak ya.